Namun ini ada satu sosok yang tidak memperhatikan ataupun tidak peduli begitu kondisi apa pun.
Namun tetap ada keinginan yang besar untuk memberikan pendidikan melewati buku.
Dengan warga-warga yang ada di desa terpencil seperti di warga Kecamatan Darangdan Kabupaten Purwakarta, Jawa Barat ini pasti mengenal Abah Uju.
Abah Uju ini berusia 68 tahun dan sudah hampir 30 tahun selalu mengayuh sepeda merintis perpustakaan keliling hingga daerah terpencil.
Hampir setiap hari, Abah Uju mempersiapkan buku dan majalah dari perpustakaan di rumahnya di Kampung Ngenol.
Desa Gunung Hejo, Kecamatan Darangdan, Kabupaten Purwakarta, Jawa Barat.
Kakek 68 tahun bernama lengkap Rahmat Juju Junaidi ini membawa buku-buku ini dengan sepeda ke kelompok baca yang tersebar di 10 desa.
Sebagian desa yang dijangkau bahkan mencapai jarak 18 km dari rumahnya.
Abah Uju menjalani kegiatan ini selama sekitar 29 tahun tanpa pamrih dan tanpa memungut biaya sepeser pun.
Semangat pengabdiannya sebagai penggerak perpustakaan keliling Sabadesa tidak pernah surut.
Jumlah pembacanya ada 500 lebih pembaca, terdiri dari anak-anak, anak-anak dari tingkat TK, SD, SMP, remaja, dan dewasa.
Kemudian jumlah bukunya, karena itu kan bukunya.
Banyak sumbangan dari berbagai daerah, terutama juga dari Pemda Purwakarta yang jumlahnya sampai sekarang itu 14.000 eksemplar lebih.
Para anggota kelompok pembaca perpustakaan keliling ini beraneka ragam.
Dari anak sekolah dasar hingga ibu rumah tangga bisa merasakan jasa Abah Uju.
Sangat membantu sekali.
Terlebih saya kan ibu rumah tangga, jadi lihat resep, banyak resep makanan.
Di Mangle ini, di buku ini. Terus banyak lagi untuk anak-anak.
Kegiatan ini membuat Abah Uju dipandang sebagai tokoh inspiratif dan mendapat sejumlah penghargaan.